Ribuan orang Minggu siang mengikuti Festival Rujak Ulek untuk menyambut Hari Jadi Kota Surabaya ke-700.
Antusiasme terlihat dari pakaian para peserta yang heboh dan meriah.
Festival ini digelar sekaligus untuk melestarikan rujak ulek kuliner tradisional asli Surabaya.
Terik matahari tidak menghalangi ribuan warga Surabaya mengikuti Festival Rujak Ulek.
Peserta yang terdiri dari berbagai komunitas itu juga tidak sungkan berdandan heboh bahkan berjoget saat mengulek sambal rujak.
Sejumlah ekspatriat di Surabaya ikut menjadi peserta dalam festival ini.
Bukan hanya kaum perempuan, banyak juga peserta laki-laki pada festival tahunan.
menyiapkan kemampuan untuk mencari kemampuan untuk mencari kemampuan untuk mencari kemampuan
menyambut hari jadi surabaya ke tujuh ratus dua puluh empat itu para pria yang berkostum superhero ini misalnya
Meski membuat rujak merupakan pengalaman pertama, mereka mengaku senang.
Kebetulan ya kita kemarin belanja sendiri, Pak, kita masak-masak sendiri untuk bahannya.
Ini pengalaman pertama.
Iya, pengalaman pertamanya.
Rasanya gimana pengalaman pertama ini?
Ya asik sih, asik keren. Apalagi kita kan cowok-cowok semua, Pak.
Susah nggak, Mas?
Enggak, santai aja, enjoy, Pak.
Acara semakin meriah saat Wali Kota Tri Rismaharini mengunjungi peserta satu persatu.
Rujak ulek adalah salah satu menu kuliner khas Surabaya.
Makanan ini terbuat dari campuran buah dan sayur mirip gado-gado.
Yang disiram dengan sambal kacang serta petis atau pasta udang khas Surabaya.
Festival ini juga diadakan untuk memperkenalkan rujak ulek terutama bagi generasi muda.
Mungkin baru kali ini sebuah perlombaan masak diikuti dan disemaraki dengan cheers yang sangat luar biasa.
Baru kali ini saya menemui, tapi semuanya peserta di sini sangat gembira.
Termasuk juga Bapak yang heboh ini berpakaian.
Gembira, Pak ya?
Demi Kota Surabaya, ulang tahun Kota Surabaya.
Ulang tahun Kota Surabaya 31 Mei.
Oke, dan semua ini hasil masak ini nanti akan dikumpulkan.
Sampelnya akan dibawa ke panggung untuk dinilai di hadapan Dewan Juri siapa yang bisa mendapatkan predikat sebagai juara rujak ulek nomor 1 di Surabaya.
Selamat ulang tahun Surabaya.